Lembaga Bantuan Hukum atau LBH Surabaya menyatakan siap jika diminta mendampingi Veronica Koman.
Tersangka provokasi hingga menimbulkan kerusuhan Papua.
Veronica disebut LBH Surabaya adalah mantan aktivis LBH Jakarta.
Penetapan Veronica Koman sebagai tersangka disayangkan oleh LBH Surabaya.
Undang-Undang ITE yang dikenakan pada Vero dinilai mengancam kebebasan berpendapat.
LBH Surabaya menyatakan harus ada kajian secara utuh apakah cuitan yang ditulis Vero dalam akun Twitternya.
Masuk dalam kategori provokasi.
Atau cuitan tersebut justru memberikan informasi yang benar?
Sebelumnya, penyidik Polda Jawa Timur telah melakukan dua kali pemanggilan terhadap Vero.
Namun yang bersangkutan tidak hadir.
Kami juga tidak tahu sampai saat ini saudari Vero ada di mana.
Dan terkait pemanggilan itu tentu harusnya memang dihadiri ya.
Tapi ya.
Saya tidak tahu kondisi saudari Vero sekarang seperti apa.
Nah, kemudian LBH Surabaya tentu kalau diminta oleh Saudari Vero untuk mendampingi dia.
Kita siap untuk mendampingi Saudari Vero sebagai kuasa hukum.